Kondisi mayat pada saat ditemukan, mayat.
Dalam keadaan di beton, apa namanya? Dicor, mayat dalam keadaan dicor dengan kaki.
Terlihat ke atas. Itu Hah? Posisi terbalik dengan kaki di atas.
Itu malam Minggu, rewange kene sini toh, Mas.
Pembantunya Pak Iwan yang namanya Mas Husen itu menyerahkan kunci ke Mbak Zuli malam Minggu. Bu,
Ini kuncinya Pak Iwan, saya mau pulang ke Banjarnegara gitu. Lah terus, loh, lah kok enggak
Pamit Pak Iwan, Mas. Sudah, saya kemarin hari Jumat sudah pamit sama Pak Iwan. Ditanya Mbak Yuli gitu.
Terus Mbak Zuli sama Mas Husen, sudah Bu, sudah pulang saja Ibu, saya tak nunggu travel, saya mau pulang.
Banjarnegara gitu, Mas.
Kaki kiri.